Warna di pensil alis terang banget ya.
Han, kayaknya gue salah ngasih deh.
Yang tadi gue kasih itu
Mau ke mana, mau ke mana?
Aduh, cantik-cantik pulang sendirian.
emang kan yang jemput
Aduh.
Lihat deh, Fir, gue jatuh pas latihan cheers kemarin.
Gue gak apa-apa kok, gue gak akan kalah.

gitu so fir aduh mau banget
Diantar sama Biro. Aduh, mau banget. Tapi kalau ketahuan gimana? Kan rumah si Kimi juga di situ.
aduh kalau pertahuan dia bisa gawat
Selama ini lo pengen banget kan anterin gue pulang?
Tapi nggak pernah gue kasih.
Sekarang gue yang nawarin diri.
Ya, terserah lu sih kalau nggak mau.
Gue pulang duluan ya.
Eh, Sisil, gue kejar Sisil dulu.
Non Sisil banyak miripnya sama Non Kimi.
Sampai cara baca bukunya aja mirip.
Soalnya kemarin mamanya Non Kimi telepon dari London.
Katanya menghubungi handphonenya Non Kimi nggak aktif.
Terus mereka mau telepon lagi minggu depan.
Tolongin Mbok Inah ya, Non. Oh.
Gitu ya?
Kalau nggak gini deh.
Nanti kalau mama, tante telepon lagi.
Langsung kasihin aja ke saya.
Nanti biar saya yang jelasin soal Kimi.
Loh, Non Sisil kenal juga sama Nyonya?
Oh ya jelas tahu dong, Bo.
Nih ya, waktu liburan tahun lalu.
Nah, aku tuh sempet liburan di tempatnya Tante Resti sama Om Era satu bulan.
Nah, terus Tante Resti sama Om Eros juga sempet nginep di rumah aku.
Sebelum pergi ke Jakarta gitu.
Oh, wah, berarti Non Sisil jago bahasa Inggris dong.
Oh ya jelas dong.
Eh, lo semua pada tahu nggak?
Si Todo sekarang berani mesra-mesraan di depan hidung gue.
Loh, emangnya sama siapa, Liz?
Ya ampun, Windy.
Siapa lagi kalau bukan anak baru itu?
Tuh anak baru memang ngeselin banget.
Gue udah susah payah seminggu ini cari perhatiannya si Miki.
Baru berhasil dikit.
Eh, sekarang udah meleng lagi tuh sama anak baru.
Lah, emang lu gak lihat apa tadi perlakuan si Viro sama si Hani?
Main tinggal gitu aja.
Padahal nih ya, dulu tuh si Viro yang ngejar-ngejar Hani mati-matian kan?
Tapi baru pertama kali ini kan kita ngeliat si Hani itu dicuekin sama si Viro.
gila gak sih
gila gak sih
gila gak sih
Nih.
gila gak sih
Yakin.
gila gak sih
gila gak sih
Maksud gue, Han, lo pasti dianggap banget, Han.
Sama gue tepatnya, Han.
Gak ada apa-apanya Han dibanding sama lo.
Gak apa-apa kok, gue juga gak buta.
Biasalah, di mana-mana barang baru pasti bikin orang ribut.
Biarpun barang lama gak kalah bagus.
Tapi kita nggak akan tinggal diam kan, Han?
Kita emang gak bakal tinggal diam.
Jadi kapan nih kita gencet tuh anak?
Kita culik pakai mobil ke puncak.
Oh, gue punya ide yang lebih hebat.
Kita masukin aja deh ke dalam kamar mandi.
Lemparin beberapa puntung rokok.
Panggil guru, suruh lihat.
Dijamin deh dia pasti bakal di DO, ya kan?
Semua tuh pada ngomongin apaan sih?
Lo punya ide bagus, Han.
Eh, kayaknya Hani punya ide bagus deh.
Mulai besok kita tarik dia masuk geng kita.
Lo semua pada gak punya otak deh.
Si Sisil tuh kan lagi populer banget di sekolah kita.
Mau jahatin dia? Lo mau jadi musuh masyarakat?
Gak mungkin kan?
Apa bukan berarti gen Cheers Tiger paling oke?
Bisa narik anak baru yang sensasional dalam waktu singkat.
Ya, iya sih Han, tapi kan bete, kesel gitu.
Setiap kali orang tuh ngeliatin dia, merhatiin dia.
Terus kita kebagian apaan dong?
Tenang aja, di geng ini tuh kita berenam.
Sedangkan dia cuma sendiri.
Kalau udah keperangkap di sarang harimau, bisa apa lagi sih dia?
Aduh.
Udah 4 hari loh si Kimi gak masuk.
Aduh, gue kangen banget nih sama Kimi.
Lo kok sentimen banget sih sama dia, Mil?
Bukannya sentimen, Nat.
Ya coba deh lo mikir, cewek kayak dia gitu tiba-tiba sok akrab sama kita.
Kita gitu.
Lo itu trauma doang sama Honey and the Gang.
Makanya prasangka buruk terus.
Mungkin juga kali ya.
Yang jelas, gue ngerasa ada yang gak beres sama dia.
Sorry, kayaknya hari ini kita tukeran tempat duduk deh.
Duh, penting gak sih lo mau apa enggak?
Yang jelas hari ini lo duduk sama Hani.
Ih, kan gue duluan duduk di sini.
Ups, sorry, gue udah terlanjur duduk.
kamu ada sama
Ibu dipanggil ke ruangan kepala sekolah sebentar.
Oke, makasih ya.
coba tolong dibaca di cukur c dua puluh lima tiga puluh
Cetak halaman 25 sampai 30. Awas ya, jangan ada yang ribut.
Oke, Bu.
Han, gue boleh lihat tas makeup lu nggak?
Buju buneng, barang-barang beginian buat apaan ya?
Belinya paketan kali ya, kayak spidol warna-warni.
Ini pensil banyak banget, bedanya apaan coba?
Cuma pensil gue patah.
Loh, ini kan buat mata.
Gue perlunya pensil alis yang warna hitam, Sil.
Kok.
Warna di pensil alis terang banget ya.
Han, kayaknya gue salah ngasih deh.
Yang tadi gue kasih itu spirit.

Aduh, Han, gue yakin banget pasti dia sengaja.
Iya, gue juga yakin pasti dia tuh sengaja, tau gak? Iya kan?
Gue gak peduli dia sengaja apa enggak. Dia tuh bener-bener nginjek-nginjek gue.
Pokoknya gue harus bener-bener bisa narik dia masuk perangkat.
Masuk ke Cheers Tiger supaya gue bisa punya kuasa ngapa-ngapain dia.
Kenapa, kenapa? Tadi katanya ada masalah gawat darurat.
Nih, lihat nih.
ya ampun hani

Siapa sih yang tega ngelakuin ini sama
Lo, Han.
Pokoknya ini perbuatan yang gak bisa dimaafin seumur hidup, Man.
Gue nggak akan tinggal diem.
Gue harus balas.
Pokoknya gue harus balas.
Aduh, aduh, aduh, itu nanti dulu deh, itu nggak penting.
Yang penting sekarang itu gimana caranya si Hani ini bisa keluar tanpa keadaannya kayak gini, ya kan?
Well, kayak gini dulu sementara. Mau apa lagi? I have to live it.